Kita beralih ke informasi lainnya, tanggul penahan lumpur Lapindo di titik 21 Desa Ketapang, Tanggul Angin, Sidoarjo, Jawa Timur retak.
Warga khawatir tanggul tersebut jebol dan menutup jalur utama Surabaya ke arah Malang serta Banyuwangi.
Tanggul penampungan lumpur di titik 21 Desa Ketapang, Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur ini retak sepanjang 80 meter dan lebar 15 cm ke arah Desa Siring, Porong.
Retaknya tanggul ini membuat warga sekitar dan pengguna jalan khawatir.
Jika tanggul jebol, jalur utama Jalan Raya Porong penghubung Surabaya ke arah Malang dan Banyuwangi, serta jalur kereta api terancam putus.
Itu yang agak pecah, retakan yang kedua tanggal 26 yang hujan lebat. Nah itu awalnya kecil, kan gentong air.
Nggak ada aliran, jadi langsung.
Penyebab tanggul retak belum bisa diketahui.
Pihak pelaksana penanggulangan lumpur Sidoarjo hingga Sabtu pagi belum bisa dihubungi.
Petugas Polsek Tanggulangin Sidoarjo, Jawa Timur kini tengah mengawasi tanggul retak tersebut.
Jadi yang pertama memang adanya retakan.
Dan retakan itu ada di tanggul yang lama. Jadi
Tanggul ini ada dua, tanggul yang lama ini dan tanggul yang baru sebelah timur.
Hasil pemantauan panjangnya kurang lebih antara 80 meter dan lebarnya bervariasi.
Yang paling lebar kurang lebih 15 meter.
Kami ulangi 15 cm.
Kami dari Polsek Tanggulangin tentunya menghimbau, walaupun kita tidak tahu penyebabnya apa.
Dan kemudian tetap harus waspada.
Pengawasan dilakukan agar petugas.
Bisa cepat mengatasi jika tanggul jebol karena guyuran hujan atau penyebab lain.
Petugas khawatir tanggul jebol dan lumpur kembali tumpah ke jalan raya dan jalur rel kereta api.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.